Bukan Asma ini? Abah, ini Asma, Abah. Abah pangling ya? Bukan.

Ayo jalan cepat.
oke siap ya
Hati-hati ya.
Mami saya udah datang. Oh, Nyonya.
Kevin mana? Kok nggak ikut?
Oh, ada kerjaan di kantornya.
Loh, bajunya Cinta mana, Mi?
Masih di mobil, ntar diturunin.
Oh, tapi dibawain semua kan?
Yang penting-penting aja.
Nanti kalau kurang ya kan bisa beli.
Kalau gitu, ayo dimulai, Non.
Biasanya kan Non Asma yang mulai duluan.
Kita berdua terus ngikutin.
Baiklah kalau begitu, mungkin Mbak Asma sedang gak enak badan.
Tadarusannya Oma yang pimpin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Semakin yakin kalau dia itu bukan Asma.
Asma sangat pintar baca Al-Quran, sedangkan dia.
Masih terbata-bata baca Al-Qurannya.
Kalau bukan Asma, siapa dia?
Punten Mi, Alda teh harus bicara penting sama Mami.
Kamu dengar ya, tidak ada yang mau saya bicarakan sama kamu.
Mulai sekarang kamu jangan ganggu saya dulu.
Asma tuh seneng banget melihat keindahan bintang di langit.
Di saat dia senang maupun sedih.
Dia selalu senyum kalau ngeliat bintang-bintang itu.
کجا بره؟ به به.
Pas.
Udah.
Ya, siap.
Aspa. Abah, Abah ada apa?
Ada apa sih, Bu?
Abah pasti mimpi Asma lagi ya?
Udahlah, Bah, jangan dipikirin yang sudah tidak ada.
Abu, si Kevin itu katanya mau cari asbak dia.
Ari Ambu sudah ditelepon sama dia.
Eh, gimana?
Ini Abah, Vin.
Apa kabar, Abah?
Ya, alhamdulillah, Kevin.
Kevin, kamu teh.
Waktu itu teh.
Kan Abah suruh cari Asma.
Sudah ketemu apa belum?
Udah, Abah.
Sudah ketemu, alhamdulillah. Alhamdulillah tuh Kevin. Ambu, Ambu ada kabar gembira ini, Ambu. Aduh. Halo, Abah. Ya.
Iya, kumaha Kevin? Ah, iya, nanti si Asma suruh aja pulang ya. Ya, Abah sudah kangen gitu.
Kangen pisan. Ya, Abah. Iya, nuhun ya. Aduh. Kenapa? Abahnya Asma. Ya Allah, alhamdulillah Gusti.
Maha Suci, alhamdulillah hatur nuhun pisan. Asma sudah ketemu.
Maaf ngagetin, Oma. Akhirnya selesai juga nasi gorengnya. Sedap, pasti sedap. Loh, emang
Apa-apa, sahur pakai nasi goreng. Nanti perut kamu panas loh. Oh, nggak apa-apa kok. Apalagi nasi gorengnya.
Yang bikin asma. Lagian banyak buah tuh. Habis makan ini, makan buah yang banyak.
Papi Maya mau sahur juga?
Baguslah. Kalau satu rumah puasa.
Semua kan bagus jadinya.
Alah, pasti nanti siang dikit ribut deh cari makanan. Oh ya, bawa ke belakang ya. Kasih Surti sama Ija, mereka kan puasa.
Belum sahur. Ya. Eh, kok mau jadi bengong sih?
Gue gak tahu mesti apa nih.
Udah yakinin aja diri kamu Asma, oke?
Itu ibunya Asma. Pokoknya kamu panggil aja Ambu, ya.
Yuk, turun yuk.
Tapi kalau sampai gue salah-salah, lu ingetin gue ya.
Yuk, turun yuk.
Untung cepet datang.
Si Abah teh udah nanya-nanyain terus.
Ini teh Asma.
Ambu minta maaf ya, Asma. Ambu teh banyak salah sama Asma.
Gak apa-apa, Ambu.
Abah, Abah, ini teh si Asma datang.
Iya, Abah. Ini ada Asma, cepetan.
Eta si Asma.
Bukan, bukan Asma.
Abah, ini Asma, Abah. Abah pangling ya?
Bukan. Saya tidak mencium bau-baunya Asma.
Siap, Komandan. Laksanakan.
Abah kangen.